Sebanyak 197 calon haji asal Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Minggu siang diberangkatkan menuju Embarkasi Bekasi.
Dari total 197 calon haji yang diberangkatkan, 2 calon haji gagal berangkat karena sakit.
Keberangkatan 197 calon haji asal Karawang ini diberangkatkan dari Kompleks Islamic Center Kabupaten Karawang.
Dan dilepas langsung oleh Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Karawang.
Yang dipimpin langsung Bupati Karawang dan Kepala Pemerintah Kementerian Agama Kabupaten Karawang.
Selain 197 calon haji, dua petugas haji diikutsertakan.
Yaitu adalah tim medis untuk mengawal jemaah selama melaksanakan ibadah haji.
Dari total 197, dua calon haji di antaranya gagal berangkat.